Ya, kita tunggu saja perkembangan kasusnya, namun kini kita bergeser ke kabar gembira bagi warga Bandung.
Patung maskot kebanggaan Maung Bandung kini sudah gagah dan tampak garang.
Penampilan Sang Maung Bandung yang sempat viral setelah menuai kritik disebut lebih mirip beruang kutub dan juga anjing laut daripada macan.
Beginilah penampakan empat patung maung atau macan di Tugu Perempatan Jalan Katamso dan Supratman, Bandung sebelum diperbaiki.
Badan patung yang gemuk, moncong yang panjang, leher besar, dan kaki panjang membuat penampilannya banyak dikritik warga.
Karena terlihat lebih mirip anjing laut hingga beruang dibandingkan macan.
Sekarang patung yang sempat viral di media sosial ini muncul dengan tampilan lebih garang.
Setelah proses perbaikan selama satu minggu di bengkel seniman lokal Aras Nurjaman, perubahan si Maung terlihat jelas di bagian kepala, kaki depan, dan badannya.
Masih dengan warna putih yang dipertahankan seperti desain awal. Desainnya dari konsultan perencana, Bu. Yang pertama. Ya, yang.
Perencana kan dari konsultan perencana, kita bikin sesuai gambar kan waktu itu. Cuman pas setelah dipasang jadi ya jadi viral gitu. Nah, yang sekarang? Kalau yang sekarang kita desain sendiri.
Masukan dari Pak Wali juga. Masyarakat menilai penampilan baru patung Maung sekarang lebih mirip hewan aslinya.
Kalau sebelumnya ya mungkin masyarakat juga udah pada tahu.
Kan sering lewat lihat bentuknya nggak semirip macan yang sebenarnya gitu.
Kalau sekarang udah lebih bagus.
Lebih baik karena apa? Karena simbol maung atau macan tersebut menandakan hewan khas daerah Jawa Barat, khususnya Bandung, yang identik dengan Prabu Siliwangi.
PJS Wali Kota Bandung berharap tampilan Maung Bandung yang baru dapat menjadi ciri khas Kota Bandung dan mewakili semangat solidaritas warga Bandung.
Nah, ini juga sebetulnya yang ingin kita bangkitkan adalah semangat seluruh warga kota, seluruh aparatur pemerintah yang bekerja di Kota Bandung, seluruh warga kota mempunyai semangat yang sama untuk sama-sama membangun Kota Bandung.
Tak hanya keempat patung Maung Bandung ini saja yang berubah.
Masih ada 8 patung Maung yang akan ditempatkan di dua tugu lain di Kota Bandung yang saat ini masih dalam proses perbaikan oleh pematung lokal.
Targetnya 2 pekan ke depan seluruh patung Maung sudah terpasang. Revita Ritarani, Bandung.